Indonesia punya potensi besar dalam hal sumber daya alam dan manusianya.
Tentu, potensi tersebut perlu dioptimalkan secara maksimal.
Agar berdampak bagi perekonomian nasional.
Namun, kenyataan berkata lain.
Latar belakang pandemi sempat mengakibatkan banyak sektor terbengkalai.
Upaya dan sinergi Bank Indonesia dengan pemerintah.
Juga pemangku kepentingan lain terus dilakukan.
Salah satunya lewat Gerakan Nasional Bangga Buatan Indonesia.
Dan Gerakan Nasional Bangga Berwisata Indonesia.
Perkuat inisiasi nyata melalui sinergi.
Dan inovasi untuk pemulihan ekonomi.
Kali ini Kernas BBI dan BWI dilaksanakan di Makassar.
Makassar yang secara etimologi berdasarkan dari kata Mangkasara.
Yang mempunyai arti tentang kemuliaan dan kejujuran.
Kota ini jadi salah satu destinasi terbaik.
Yang ditawarkan oleh Provinsi Sulawesi Selatan.
Kegiatan ini sendiri terdiri dari opening ceremony,
Showcasing, onboarding dan kurasi UMKM.
Serta serangkaian kegiatan pendukung lainnya.
Acara ini juga sejalan dengan tema besar ke presidensi Indonesia dalam G20 tahun 2022.
UMKM salah satu agenda prioritas yang diperjuangkan Indonesia dalam G20.
Dan kami mendukung tidak hanya kantor pusat.
Tapi juga 46 kantor kantor kami.
Setiap bulan kami mendukung upaya upaya gerakan nasional bangga buatan Indonesia itu.
Mari kita bersama memperkuat sinergi dan kolaborasi.
Memberikan keberpihakan kepada UMKM kita untuk maju.
Punya perhatian luar biasa untuk Bangga Buatan Indonesia atau UMKM ini.
Dan kita melihat dari hasil studi yang dilakukan BPS.
Kalau tadi ini kita bisa jalankan belanja pemerintah melalui e-katalog.
Itu akan menghidupkan UMKM kita.
Dan akan menciptakan lapangan kerja yang luar biasa.
Karena itu akan mempengaruhi pertumbuhan ekonomi kita.
Yang baiknya sekarang sinergi antara pemerintah dengan BI.
Dan juga tadi yang lain saya kira berjalan dengan baik.
Karena pada dasarnya nanti juga akan menciptakan kesejahteraan.
Kita semangat bangkitnya dan kepulihan ekonomi kita.
Juga kita lihat UMKM yang membuka lapangan kerja sampai 97.
Jadi semangat harvesting, memanen inilah yang harus kita lakukan.
Terima kasih BI, sukses bukan hanya bangga buatan Indonesia.
Tapi juga beli buatan Indonesia.
UMKM yang ada di sini diberikan pendampingan, pelatihan,
Juga akses pembiayaan. Keren kan?
Gak cuma itu, mereka juga diajak memasarkan produknya.
Di platform digital dan juga ke mancanegara.
Untuk menuju UMKM Go Export.
Tak hanya di Makassar, selama 2022 gerakan ini juga hadir di kota Jambi.
Lampung, Kalimantan Selatan, dan beberapa kota lainnya.
Sebagai bentuk dukungan pemerintah pusat dan daerah.
Adalah komitmen daripada Bank Indonesia bahwa sinergi antara Bank Indonesia,
Nah, kolaborasi itu akan menghasilkan suatu hasil yang luar biasa.
Gerakan dari pemerintah yang mensinergikan berbagai kementerian dan lembaga.
Dengan tujuan utama adalah mendorong kebangkitan UMKM.
Semua kegiatan aktivasi pengembangan UMKM lebih terintegrasi.
Yang kemudian dapat kita angkat di level nasional dan bahkan internasional.
Yang menjadi khas di sini adalah kita mendorong kaum zilenial untuk mulai mencintai
Tapi, apa aja sih sebenarnya tujuan dari gerakan ini?
Jadi binaan BI itu sudah mulai dari tahun 2017.
Jadi kita itu jelas sekali merasakan manfaatnya.
Kita diajar bagaimana caranya memasarkan produk.
Terus bagaimana kita menghasilkan karya-karya yang lebih kreatif.
Peningkatan kualitas mutu produk dan peningkatan potensi pasar yang kita dapat.
Lebih ke
Mendigitalisasi usaha kami itu benar-benar banyak sekali bantuan dari Bank Indonesia.
Tak hanya bangga terhadap produk buatan Indonesia,
Tapi kita juga diajak bangga untuk berwisata di Indonesia.
Jadi, jika sobat mau merasakan pengalaman liburan yang menyenangkan,
Karena di Indonesia banyak kekayaan alam yang menarik untuk dikunjungi.
Bahkan, kekayaan alam kita telah menjadi daya tarik wisata bagi turis mancanegara.
Oleh karena itu, pemerintah terus mendorong destinasi wisata Indonesia semakin unggul di dunia.
Sehingga sektor pariwisata semakin berperan besar bagi perekonomian Indonesia.
Selain itu, pemerintah juga mempunyai program bernama Desa Wisata Indonesia.
Di mana Bank Indonesia juga ikut berkontribusi dalam pembangunan desa wisata tersebut.

Bank Indonesia masuk di Kampung Berua ini tahun 2000.
Kita di sini tuh banyak sekali sumbangan yang kita dapat.
Nah, semenjak BI masuk itu sangat membantu, Mbak.
Kalau masuk wisata di sini saya bangga sekali.
Masuk wisata, termasuk bantu-bantuan dari pemerintah.
Mudah-mudahan ke depannya bisa lebih ramai lagi.
Mudah-mudahan BI juga bisa lebih mensupport kita di sini.
Layaknya kapal pinisi yang tangguh mengarungi lautan di bumi pertiwi,
Indonesia pasti bisa bangkit dan tumbuh di masa pandemi COVID-19.
Mau wisata, belanja kuliner, di Indonesia aja.
Hai Sobat Rupiah, mari kita gunakan produk dalam negeri.
Sobat Rupiah, jangan lupa loh ya pakai produk Indonesia dan sering-sering jalan-jalan wisata ke Indonesia.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.